Ya, mungkin mau tanya lebih lanjut kali ya. Ya. Iya. Oh ya, disuruh masuk aja polisinya ya. Baik, Pak Bos. Ya, makasih ya. Iyalah, paling juga polisinya cuma mau nanya-nanya.
Sama mama. It's okay. Silakan masuk, Pak. Iya, susah amat Boim. Dan Irfan tahu soal ini. Om Irfan udah tahu dari awal. Makanya Om Irfan begitu benci dan dendam sekali sama keluarga.
Fahri. Sepertinya aku harus bicara sama Irfan.
Kamu lagi di mana, Van?
Saya perlu ketemu sama kamu.
Ada yang perlu saya bicarakan.
Kalau gitu saya ngomong sekarang aja deh.
Saya udah dengar.
Kejadian kamu dan Sofia.
Oke, jadi Mas Surya udah denger ya.
Mau berpihak juga ke mereka.
Van, ini bukan soal memihak.
Tapi ini soal mengikhlaskan, Van.
Kematian Sofia memang sangat menyakitkan.
Saya pun merasakan hal yang sama.
Tapi itu sudah berlalu, Van.
Itu sudah lewat.
Pak Hartawan pun sudah nggak ada.
Mudah ya untuk Mas Surya ngomong ikhlas.
Ya memang mudah, Mas.
Karena mungkin dari dulu.
Sebagai seorang selingkuhan.
Nggak ada harganya juga mungkin buat Mas Surya.
Van, kamu jangan ngomong sembarangan ya, Van.
Sofia sangat berharga buat saya.
Kamu nggak tahu.
Betapa berharganya Sofia buat saya.
Saya cuma minta kamu mengikhlaskan.
Saya cuma mau kita semua hidup tenang.
Tanpa dendam, Van.
Apa kamu bahagia hidup seperti ini?
Dari dulu saya tidak pernah merasakan hidup tenang dan hidup bahagia.
Karena kakak tercinta saya dan anak tercinta saya selalu tersakiti.
Saya nggak butuh hidup tenang dan hidup bahagia.
Kamu sudah diliputi dendam, Van.
Semua ini bikin kamu gak bisa berpikir dengan sehat lagi.
Apa yang kamu lakukan hanya akan jadi bencana buat kamu nantinya.
Buat kamu dan orang-orang sekeliling kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah udah sampai rumah.
Waalaikumsalam. Selamat datang Ibu, Mas Al. Ibu Kikinya.
Siapin minum buat ibu sama Mas Al ya.
Saya minta yang dingin ya.
Ibu.
Capek, agak sedikit pusing aja.
Terlalu tegang kali.
Anak mama.
Ini nggak sejak kapan-kapan, Ma.
Andin yang ngajarin ya?
Kamu sering pijitin Andin juga dong.
Andin yang sering mijitin aku.
Sering-seringlah manjain.
Andin. Andin.
Istri kamu.
Capek dipijetin, disayang.
Lagi ini nih, kaki mama ya dipijetin ya.
Pak Bos, ini di depan gerbang ada polisi.
Iya, Pak Bos. Katanya mau ketemu Ibu Rosa.
ada apa pak

Kata Uya di depan ada polisi mau ketemu mama.
Kan tadi kita habis laporan kantor polisi.
Lebih detail ke mama.
Udah oke.
Mungkin mau tanya lebih lanjut kali ya. Iya.
Oh ya, disuruh masuk aja polisinya ya.
Baik, Pak Bos.
Ya, makasih ya.
Yalah, paling juga polisinya cuma mau nanya-nanya sama mama.
Silakan masuk, Pak.
Susah amat Boim.
Mari saya antar, Pak.
Pak Putra, kok ada polisi ya?
Semoga semuanya baik-baik aja ya, Im.
Pak Bos, ini polisinya Pak Bos.
Permisi. Ya.
Kami dari Polsek Panglima Madia mau bertemu dengan Ibu Rosa Alfahri.
Tadi kan gue laporan sama mama di Praja.
Ya, saya Rosa Alfahri. Ada apa-apa?
Surat apa itu?
Silahkan Ibu baca.
Surat panggilan pemeriksaan.
Surat perintah panggilan pemeriksaan.
Itu surat perintah pemanggilan buat Ibu Rosa.
Karena Ibu Rosa diduga adalah dalang dari kasus pemerkosaan.
Yang dialami oleh saudari Jessica Annabella.
yang dianggap sebagai pembicaraan
yang dianggap sebagai pembicaraan
yang dianggap sebagai pembicaraan
yang dianggap sebagai pembicaraan
siapa yang melaporkan mbak
Untuk saat ini.
Identitas pelapor dalam status dirahasiakan.
Tapi kami sudah mempunyai bukti yang dipaparkan oleh pelapor.
Ini pasti ulah Om Irfan.
Dia kan juga udah gue laporin.
Bu Rosa bisa ikut kami sekarang.
Enggak.
Saya nggak akan biarkan ibu saya dibawa.
Pak, kami ditugaskan memanggil Ibu Rosa.
Dan melakukan serangkaian pemeriksaan.